Kita beralih ke informasi selanjutnya, di tengah polemik anggaran DKI Jakarta yang disorot karena nilainya yang dianggap fantastis.
Dua pejabat tinggi dari Pemprov DKI mengundurkan diri.
Yakni Kepala Bapeda dan Kadis Pariwisata dan Budaya.
Setelah rencana anggaran Provinsi DKI Jakarta tahun 2020 menjadi sorotan karena nilainya yang fantastis.
Dua pejabat tinggi Pemprov DKI mengundurkan diri.
Di antaranya, Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Daerah DKI Jakarta Sri Mahendra yang menyatakan pengunduran dirinya pada Jumat sore.
Pengunduran diri dari jabatan Kepala Bappeda disampaikan langsung oleh Sri Mahendra saat Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan mengumumkan besaran UMR pada 2020 di Balai Kota Jumat sore.
Sri Mahendra beralasan pengunduran diri dilakukan di tengah rencana penyusunan anggaran tahun 2020 yang membutuhkan kinerja Bappeda lebih baik lagi.
Ia juga berharap akselerasi Bappeda bisa lebih ditingkatkan.
Seperti kita ketahui, situasi dan kondisi yang
Terjadi saat ini yang membutuhkan tentunya kinerja Bappeda yang lebih baik lagi. Saya.
Mengajukan permohonan untuk mengundurkan.
Jadi dengan harapan agar akselerasi Bappeda dapat lebih.
Sementara itu, sehari sebelumnya, Edy Junaedi lebih dulu mengundurkan diri dari jabatannya sebagai Kadis Pariwisata dan Budaya DKI Jakarta.
Ia beralasan ingin menjadi staf di Taman Mini Indonesia Indah.
Sebelum mundur, Dinas Pariwisata disorot akibat anggaran influencer sebesar
Miliar rupiah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menganggap pengunduran diri pejabatnya merupakan sikap tanggung jawab dan kesatria.
Anies menyatakan pihaknya akan tetap bertanggung jawab untuk terus menertibkan dan memeriksa data entry rencana APBD 2024.
Agar tidak kembali berulang terjadi kesalahan.
Ini jadi contoh.
Saya hormat kepada Pak Mahendra.
Bisa dijadikan sebagai contoh.
Sikap ini kemudian kita lanjuti pada mereka-mereka yang kemarin mengerjakan data entry tidak dengan cara yang benar.
Kita akan melakukan pemeriksaan semuanya.
Sehingga kejadian kemalasan, ketidaktertiban itu tidak berulang.
Tapi intinya Anda bisa saksikan bahwa Pemprov DKI membangun kultur.
Kerja profesional. Dan.
Pemprov DKI Jakarta dikritik oleh publik usai nilai RAPBD DKI Jakarta tahun 2020 yang fantastis terkuak.
Termasuk anggaran pengadaan lem Aibon sebesar 82 miliar rupiah.
Gubernur Anies Baswedan sebelumnya menegaskan akan memperbaiki masalah input data keuangan ini.
Sebelumnya, DPRD DKI menganggap Pemprov DKI kurang berkomunikasi dengan DPRD DKI dalam pembahasan anggaran.
Tim Liputan, CNN Indonesia.